Semangat Sumpah Pemuda selalu menginspirasi pemuda Indonesia untuk memajukan negeri ini.
Semangat ini juga ada dalam diri seorang pemuda di Yogyakarta.
Yang sejak kecil berjuang melewati masa sulitnya sebagai anak berkebutuhan khusus.
Dibantu oleh keluarga dan lingkungannya, kini ia menjadi mahasiswa berprestasi.
Kondisinya di masa lalu justru menjadi kekuatan untuk terus memajukan dunia pendidikan Indonesia.
Sarapan pagi seperti ini selalu menjadi momen penting bagi Ningrum dan Gifar untuk saling bercerita.
Pasalnya, setelah semakin dewasa, putra semata wayangnya cukup sibuk dengan kegiatan-kegiatan di kampus.
Namun kemandirian pemuda 21 tahun ini sangat disyukuri Ningrum.
Gifar kecil adalah anak dengan kebutuhan khusus.
Ningrum baru menyadari anaknya berkebutuhan.
Khusus setelah Gifar berusia 3 tahun.
Pada saat itu saya seperti selayaknya ibu.
Yang lain pasti cemas. Kok anakku sendiri nggak bisa ya seperti ini, gitu kan. Sempat cemas banget. Misalnya menghafal warna aja kok nggak hafal-hafal. Kemudian merasakan sesuatu aja tidak bisa peka, seperti itu. Misalnya? Contoh asin, manis, dia nggak tahu. Kemudian apa namanya, urutan ya, sesuatu yang berurutan lah, misalnya angka mungkin seperti itu, kebalik-balik semuanya.
Berbekal ilmu psikologi yang pernah dipelajarinya serta perhatiannya pada dunia pendidikan,
Ningrum memutuskan untuk belajar sendiri di rumah bersama Gifar.
Atau yang kini biasa disebut dengan homeschooling.
Hingga usia SMA.
Tak hanya di rumah, kesempatan yang diberikan kepada Gifar di sekolah formal pertamanya juga berperan penting dalam proses aktualisasi dirinya.
Gifar memilih jurusan Bimbingan dan Konseling, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Ahmad Dahlan, Yogyakarta.
Meski masa lalunya berbeda dengan anak-anak lainnya, kondisi Gifar tak berbeda dengan mahasiswa lainnya. Ini bukan kami yang
Gifar pun telah menorehkan sejumlah prestasi di tingkat nasional, seperti lomba teknologi informasi, lomba esai, dan lomba karya tulis ilmiah.
Itu belum termasuk presentasi karya di sejumlah event kelas internasional.
Berbekal anugerah spesial dari Tuhan dan juga prestasinya hingga hari ini, Gifar masih menyimpan banyak cita-cita.
Saya berharap semoga saya bisa terus belajar.
Setelah lulus dari perguruan ini saya bisa lanjut kuliah lagi.
Saya ingin kuliah di luar, insya Allah.
Kalau diberi kesempatan, diberi rezeki, saya ingin lanjut kuliah.
Lalu saya berharap rencana ke depan saya ingin lebih banyak sharing seperti itu.
Semangat Ghifar dan dukungan keluarga dan lingkungannya ini mengingatkan kembali semangat Sumpah Pemuda tahun 19.
Yang menjadi embrio bagi kemerdekaan Indonesia tahun 1945.
Dan inilah pesan Sumpah Pemuda dari pemuda Indonesia yang tak pernah malu dengan kondisi spesialnya di masa lalu.
Sebagai anak berkebutuhan khusus.
Teruslah menjadi pemuda yang selalu optimis, selalu gigih, selalu optimis, selalu gigih, selalu konsisten untuk terus belajar, untuk terus berkarya.
Karena ketika kegigihan itu terus dilakukan, ketika selalu konsisten dalam berkarya, ketika selalu optimis.
Maka akan sampai pada satu titik di mana diri kalian itu menjadi seorang yang bermakna.
Jadi seseorang yang bermanfaat dan menjadi seseorang yang benar-benar berarti bagi kehidupan kalian maupun kehidupan orang lain.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.